Kita ini bukan ngomongin orang lain, Pak Ustadz.
Tapi kita ini kasihan sama Pak Jono.
Iya betul Pak Ustadz.
Karena kita itu tahu banget loh, Pak.
Kalau Pak Jono itu orangnya baik.
Masa apa iya sakitnya sampai serem seperti itu?
Serangan penyakitnya, Pak.
Jangan-jangan Pak Ustadz.
Ini disantet, Pak. Bener nggak?
Jangan percaya begituan.
Tidak ada kekuatan kecuali kekuatan dari Allah.
Mau.
Kamu akan melihat.
Bapak yang mati.
Atau dokter itu yang mati?
Ini orang apa lah kamu nih?
Aku sudah gak tahan.
Dengan kelakuanmu, Bos.
Yang seperti orang kesurupan itu.
Mau tampar aku.
Aku gak takut. Sabar. Ibu nih.
Berani menantang Pae.
Ya. Apa yang harus saya
Bapak harus sadar.
Buku itu membawa malapetaka.
Bapak terlalu percaya sama buku itu, lihat!
Lihat, lihat keadaan keluarga kita. Lahan sayur terjual semua. Bapak sakit.
Dan saya harus kerja. Gitu ya. Bune lihat ya. Mau ke mana? Nggak usah.
Tunggu besok. Kalau memang cara bune seperti ini.
Lihat, sekarang juga siapa yang mau mati? Dia atau
Papa. Papa! Buka! Jangan bunuh anakku! Buka! Jangan bunuh.
Ini harus aku lakukan.
Daripada aku yang celaka.
Apaan tadi ya? Ya Allah. Lampunya.
Tanggung. Ntar lagi.
Apa deh.
Orangnya datang.
Ya Allah. Ya Allah. Kayak nabrak sesuatu.
Ya Allah. Ya Allah, Pak. Pak.
Bangun, Pak. Pak.
Ya Allah. Aduh, gimana ya?
Tolong! Tolong! Di hadapan Tuhan.
Dokternya mas dokter puskesmas yang baru.
Ya Allah, Papa.
Kenapa Papa bisa begini?
Bu Sri, ini ada kemungkinan.
Pak Jono geger otak.
Ya Allah, Bapak.
Sebentar ya, saya mau panggil Ustadz.
Ibu tenang aja.
Iya, Bu, Bahan aja.
Gara-gara saya, Pak Jono jadi sakit begini.
Ini semua sudah ketentuan dari Allah.
Bapak, Bapak, Bapak.
Ibu juga berdoa ya.
Dalam situasi seperti ini,
Cuma kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala kita meminta.
Eh, Pak Tio udah denger belum?
Sedang dalam sakratul.
Dengar-dengar nih Bu,
Pak Jono kemarin tuh perutnya gede.
Kayak orang hamil.
Ih, serem banget sih.
Jangan-jangan nih ya.
Ada orang yang dendam sama Pak Jono.
Terus dia kirim penyakit yang aneh-aneh gitu.
Enggak deh, Pak.
Tidak baik membicarakan orang lain.
Itu namanya riba, dosa.
Kita ini bukan ngomongin orang lain, Pak Ustadz.
Tapi kita ini kasihan sama Pak Jono.
Iya betul Pak Ustadz.
Karena kita itu tahu banget loh, Pak.
Kalau Pak Jono itu orangnya baik.
Masa apa iya sakitnya sampai serem seperti itu?
Serangan penyakitnya, Pak.
Jangan-jangan Pak Ustadz.
Ini disantet, Pak.
Jangan percaya begituan.
Tidak ada kekuatan kecuali kekuatan dari Allah Subhanahu wa taala.
Kalau ibu percaya begitu nanti munculnya sirik.
Mau masak dulu.
Saya mau ngajak Pak Tio ke rumah Pak Jono.
Kita tengokin sebagai tetangga.
Mudah-mudahan beliau senang.
Jadi obat bagi diri dia, Pak.
Kebetulan saya juga mau tahu nih kondisinya Pak Jono.
Digaruk nanti tambah parah. Ya Allah, Ibu, Ibu, Ibu.
Cari bantuan ya. Ibu panggil.
sudah ya pak

tunggu sebentar pak
Mari Pak Ustadz.
Pak Ustadz, tadi suami saya di sini loh.